Ya pemirsa, baru saja kami mendapatkan informasi pesawat Learjet.
Registrasi PKJKI dari Yogyakarta tergelincir saat keluar landasan antara taxiway B dan C di Bandara Halim Perdana Kusuma.
Insiden ini terjadi pada pukul 19.48 dan hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat tadi masih dilakukan proses evakuasi.
General Manager Bandara Halim Perdana Kusuma, Kolonel A. Rashid Jauhari.
Menyatakan bahwa ketika touch landing, pesawat ambulans Nusantara Air Charter dengan nomor penerbangan PKJKI tergelincir karena hujan.
Dan untuk mengetahui informasi lebih lanjut, kami telah terhubung dengan General Manager Bandara Halim Perdana Kusuma,
Lewat sambungan telepon, Kolonel A. Rashid Jauhari. Selamat malam, Pak Rashid.
Pak Rasid, boleh tolong diceritakan.
Seperti apa situasi terkini di Bandara Halim? Apakah semua proses evakuasi sudah selesai dilakukan, Pak?
Baik, Mbak Olive, pada saat ini kita sedang melaksanakan evakuasi atas tergelincirnya pesawat Papa Kilo Juliet Kilo India.
Yang melaksanakan medevac flight dari Jogja ke Halim pada pukul 19.48 yang lalu.
Jadi saat ini pesawat berada di TKP, persisnya berada di luar landasan, di atas rumput.
Tapi masih tergenang air karena tadi kondisinya sedang hujan.
Baik, Pak, apakah ada kerusakan yang signifikan di badan pesawat?
Apa ada mungkin hal-hal lain yang menyebabkan juga penerbangan setelah ini tertunda?
Kalau kondisi pesawat secara fisik masih utuh, hanya ada landing gear atau kaki pesawat yang patah karena keluar dari landasan tadi.
Kemudian kalau badan pesawat kondisinya masih utuh.
Kemudian juga tadi penumpang.
Delapan orang dalam keadaan aman dan selamat.
Ya, baik. Apakah ini dampaknya nanti akan ada penerbangan atau flight-flight lain yang akan mengalami delay, Pak?
Sementara landasan sudah kami close karena kondisi sesuai SOP.
Dan mudah-mudahan tidak terlalu lama kami segera akan mereposisi pesawat.
Sehingga pesawat-pesawat yang akan datang yang menuju Halim Perdana Kusuma itu.
Bisa kita layani untuk pendaratannya.
Apakah tadi informasi yang kami terima soal pengalihan pesawat ke Bandara Soekarno-Hatta bisa dikonfirmasi, Pak?
Sementara beberapa pesawat sudah kita arahkan untuk diarahkan ke Soekarno-Hatta.
persisnya kami datanya belum dapat
persisnya kami datanya belum dapat
Datanya belum dapat.
Namun beberapa pesawat yang dialihkan itu sesuai SOP juga.
Manakala ada pesawat yang mengalami keadaan tidak normal atau mendarat darurat.
Maka pesawat-pesawat lain itu diarahkan ke airport yang terdekat.
Baik, Pak Rashid, memang tadi kami pantau cuaca sangat buruk ya.
Dalam perjalanan kemarin juga saya tadi melihat hujannya sangat deras sekali.
Apakah ada penyebab lain?
Baik, kalau melihat dari analisa sementara, memang pada saat pesawat itu mendarat,
Itu kondisinya sedang hujan lebat.
Sehingga dengan kondisi hujan lebat itu kemungkinan.
Ini kemungkinan karena nanti untuk actualnya itu adalah keputusan dari KNKT.
Saat ini tim KNKT sudah di TKP untuk menginvestigasi.
Mitigasi kondisi ini.
Baik, kalau begitu, Kolonel Rashid Jauhari, terima kasih atas informasinya.
Melaporkan langsung dari Bandara Halim Perdana Kusuma. Baik.